Terjadi gempa bumi yang terjadi di barat daya Sinabang, Aceh pada pukul 13 lebih 5 menit waktu Indonesia Barat.
Dilansir dari situs BMKG, gempa ini tercatat bermagnitudo 6,4 dan tidak berpotensi tsunami.
Pusat gempa berada di 24 km barat daya Sinabang, Aceh dengan kedalaman 13 km.
Gempa ini terjadi pada pukul 1 lewat 15 menit, jadi belum lama baru saja terjadi gempa di Sinabang, Aceh.
Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Daryono selaku Kabid Informasi Gempa Bumi dan Peringatan Dini Tsunami BMKG.
Selamat siang, Mbak.
Baik, Pak Daryono, terkait dengan terjadinya gempa baru saja di Aceh, mungkin Anda bisa update informasi di kami di sini.
Apa benar ini tidak sama sekali berpotensi tsunami, Pak?
Benar, 24 menit yang lalu memang terjadi gempa bumi di Sinabang itu di Pulau Simeulue ya, ini bagian selatan.
Jadi 24 km pada Sinabang, kekuatannya masih 6,1 ya, kemudian kedalaman 16.
Tapi alhamdulillah kita tidak mengeluarkan proposal tsunami karena memang tidak keluar model peringatan di tsunami.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir terkait dengan potensi tsunami, Mbak.
Oke, kalau dari pemantauan BMKG sendiri Pak, ini aktivitas gempa ini seperti apa?
Apakah sudah terjadi gempa-gempa kecil sebelumnya? Apa ini baru satu kali gempa yang terjadi?
Oh, di sini memang sudah sering terjadi gempa dan historinya juga banyak sekali.
Gempa ini merupakan gempa megatrust ya, jadi tumpukan lempeng Australia dan Eurasia.
Tepat di bawah Pulau Simeulue bagian selatan, dan ini cukup dangkal ya.
Sehingga di Simeulue sendiri dirasakan 4 MMI, artinya guncangan itu sudah bisa menyebabkan guncangan pada dinding pintu.
Kemudian jendela mengeluarkan suara, dan semua orang merasakan gempa di Sinabang ini karena mencapai 4 MMI.
Dan di daratan Pulau Sumatera seperti di Tapaktuan, di Medan, kemudian di Meulaboh itu 3 MMI.
Oke, baik Pak, dengan track record sejarah yang sudah ada, pastinya masyarakat Aceh merasakan ada sedikit trauma.
Apakah ini juga mungkin ada informasi terkait bisa possibility terjadinya gempa susulan, Pak, setelah ini?
Ya, sisa saat ini kita belum mencatat ada gempa susulan, namun bisa jadi nanti, tapi saya yakini kekuatannya lebih kecil, Mbak.
Oke, dipastikan akan lebih kecil begitu.
Baik, Pak, yang terakhir mungkin imbauan untuk masyarakat setempat terkait dengan gempa magnitudo 6,4 ini, Pak.
Ya, kepada masyarakat di Simeulue, diminta untuk tidak.
Tidak panik dan khawatir ya, karena ini tidak berpotensi tsunami.
Dan kekuatannya hanya mencapai 4 MMI dalam skala intensitas sehingga belum berpotensi merusak.
Oke, baik. Terima kasih Bapak Daryono sudah terhubung bersama kami di News Report.
Ya, terima kasih.